Penangkapan KH tersangka pencuri mobil pickup ini dilakukan tim buru sergap Polres Pasuruan pada Rabu dini hari.
Pria warga desa Pakukerto, Kecamatan Sukorejo ini diburu polisi karena mencuri mobil milik mertuanya sendiri.
Kepada polisi, tersangka mengaku sakit hati sering dihina sang mertua karena tidak bisa menafkahi istri.
Setelah membongkar kunci pagar rumah korban, tersangka lalu merusak kunci mobil dengan memakai kunci letter T.
Rencananya tersangka akan membongkar mobil sang mertua dan menjual suku cadangnya.
Tersangka melakukan pencurian itu awal mulanya didasari atas sakit hati terhadap mertuanya.
Karena mungkin ada perselisihan dan kemudian didorong oleh faktor ekonomi.
Yang mana nanti kendaraan yang hasil pencurian ini akan dicincang ya, ataupun dipotong-potong untuk dijual per bagian.
Lain lagi dengan yang terjadi di Kecamatan Bintan Utara, Kabupaten Bintan, Kepulauan Riau.
Gara-gara menikah lagi, seorang pria di kawasan Jalan Manggar, Kampung Sekera ditangkap polisi.
HA diringkus di rumah keluarga istri barunya NP setelah ia menggelar resepsi pernikahan pada Sabtu 12 Februari.
Kamis siang, Kanit Reskrim Polsek Bintan Utara menyebut tersangka dibekuk atas laporan istri pertamanya.
Yang bersangkutan dapat mengetahui suaminya telah menikah kembali.
Yang diunggah oleh Saudara Har.
Yang bersangkutan mendatangi tempat yang dimaksud. Ternyata benar di sana sedang berlangsung pesta pernikahan.
Ha pun mengaku ia sudah menikah sejak Mei 2021 lalu dan telah memiliki anak.
Sang istri pertama melaporkan tersangka ke polisi karena ia kabur dan tidak menafkahi keluarga.
Tersangka ketahuan menikah lagi dari unggahannya di media sosial.